Kita awali informasi pertama dari Ibu Kota, dinding beton pembangunan proyek Mass Rapid Transit atau MRT terjatuh hingga menimpa dua kendaraan yang tengah melintas di Jalan Panglima Polim, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, Jumat malam.
Salah seorang korban mengatakan bahwa saat korban tengah berhenti di lampu merah, tiba-tiba beton menghantam bagian belakang mobilnya serta menimpa pengendara sepeda motor hingga ringsek.
Baru lampu merah aku berhenti. Belum sampai 1 menit, belum sampai lah kira-kira berapa detik, tiba-tiba kayak ada jagung dijatuhin ke atas kap mobil.
Baru kita nyari-nyari arah bunyi, tiba-tiba wek gitu. Udah gitu suamiku langsung nengok, terus langsung itunya ke ayun ke belakang, balik lagi ke kap mobil belakang.
Bu, tadi ada korban.
Nggak ada, ada sih, cuman.
Iya, pengenaan Kaki. Luka di bagian mana ya, Ibu ya?
Peristiwa ini diduga akibat truk krain pengangkut beton kehilangan keseimbangan saat tengah mengangkut dinding beton.
Pengendara sepeda motor yang menjadi korban diduga mengalami luka-luka dan langsung dilarikan ke rumah sakit.
Petugas berusaha menutupi kendaraan yang tertimpa beton dengan menggunakan terpal.
Kasus ini masih diselidiki kepolisian Resor Metro Jakarta Selatan.